Pencarian korban terbakarnya kapal motor Zahro Express terus dilakukan berdasarkan informasi dari Ditjen Perhubungan Laut, tercatat 17 orang masih belum diketahui nasibnya.
Sekitar pukul 8 Senin pagi, tim gabungan dari Basarnas, PMI, serta Polair Polda Metro Jaya diberangkatkan untuk melakukan pencarian.
Sekaligus evakuasi korban hilang dalam insiden terbakarnya KM Zahro Express.
Fokus pencarian akan dilakukan di dua titik dan dilakukan penyisiran secara melingkar.
Sebanyak 50 personil dan 15 penyelam dikerahkan untuk mencari korban dari kecelakaan KM Zahro Express yang terjadi minggu kemarin.
Dikerahkan juga dua unit kapal besar yaitu RIP dan 224 untuk mencari hingga sore hari nanti.
Sejauh ini pantauan Basarnas, cuaca cukup mendukung untuk bisa membantu mereka mencari korban yang sampai sekarang belum ditemukan.
radius pencarian seluas satu ratus lima puluh meter
Penyelam pun melakukan pencarian di dasar laut selama 4 jam untuk menyisir lokasi di kedalaman sekitar 16 sampai 36 meter.
Kita anggap bahwa itu memang masih ada saudara kita yang belum ditemukan. Ya.
Saya tidak bisa memastikan oleh karena emang manifest juga tidak pasti.
Oleh karena itu dalam satu minggu atau 3 hari sampai satu minggu ke depan.
Ini kekuatan Basarnas adalah untuk meyakinkan ya bahwa sudah tidak ada lagi saudara kita yang menjadi korban.
Sejauh ini korban yang hilang masih tercatat 17 orang.
Gagat Prasasti, Jakarta.